Dua dari 10 warga negara Indonesia yang disandra sejak Juni lalu berhasil kabur dari kelompok penyandra di Filipina Selatan.
Dilaporkan bahwa salah satu warga negara Indonesia yang kabur mengaku berhasil melarikan diri sebelum dirinya akan dieksekusi oleh kelompok penyandera.
Tetapi kemudian hal ini justru memunculkan kekhawatiran bagaimana nasib 8 WNI yang masih disandra.
Mengapa pemerintah terkesan terlalu lama dalam mengupayakan pembebasan warga negaranya di luar sana?
Apa-apa saja yang masih menjadi hambatan?
Kami membahasnya dan mengulasnya malam hari dengan Soleman Pontoh, mantan Kepala Badan Intelijen Strategis.
Kemudian ada Iwan Santosa, jurnalis senior. Selamat malam, Mas Iwan.
Baik, kita langsung saja mulai dengan kaburnya dua WNI ini.
Apakah ini bisa membahayakan sandera lainnya atau bagaimana Pak Sulaiman kalau Anda melihat dari kajian intelijen strategis?
Jadi betul sekali kalau menurut saya mengkhawatirkan yang sisa itu.
Jadi larinya kedua orang ini sangat tidak menguntungkan bagi yang sisa.
itu sangat beruntung
pelampiasannya akan ke mereka ya
Dia akan mendapat pelampiasan, dia akan dijaga lebih serius lagi, dia akan bisa diikat.
Dan dia sangat tidak menguntungkan.
Baik, apakah dengan dua WNI yang berhasil kabur ini juga dari sisi lainnya, jika kita melihat dari kacamata lain,
Juga bisa menjadi pintu masuk, menunjukkan pintu masuk untuk perburuan terhadap para penyandera ini misalnya.
Saya kira juga tidak bisa.
Karena kelihatannya sepertinya kan lemah.
Tapi dengan adanya itu dia pasti akan memperkuat.
Situasi sekarang sudah terbalik.

Kalau saat normal-normal saja dia akan santai ya, tidak terlalu.
Dengan adanya ini, dia pasti akan memperkuat itu.
Biasanya dia sudah dipisah-pisah lagi.
Yang jelas 8 ini tidak akan mungkin bersama.
Tidak akan mungkin satu lagi.
Yang jelas penjagaan pasti diperketat.
Itu pasti diperketat.
Baik, untuk yang ketika setelah kaburnya dua sandra ini yang merupakan WNI ya.
Tapi Mas Iwan, kalau Anda melihat misalnya.
Melihat dari perspektif.
Kok bisa kabur dua ini?
Padahal kalau kita lihat penyandra ini kan seperti tanda kutip tuan rumah.
Yang tahu wilayah di sana.
Apakah mungkin kelompok yang ada di Filipina Selatan ini sepengetahuan Anda?
Mereka ini memang tidak terlalu kuat.
Ataukah mereka memang sudah terpecah?
Sehingga sebenarnya ya itu tadi tidak terlalu kuat.
Bukan dibilang tidak terlalu kuat ya.
Ini tergantung juga.
Karena beberapa kasus penyanderaan yang kita alami.
misalnya yang pertama yang dua puluh tiga tahun

Itu WNI yang disandra hubungannya dengan kelompok penyandra cukup baik.
Jadi mereka punya keleluasaan.
Tidak dikurung di dalam rumah.
Bisa ya sehari-hari bisa beraktivitas di sekitar rumah.
Pekarangan rumah gitu.
Nah, beda dengan yang kasus kedua.
Itu dijaganya lebih ketat.
Nah, ini kasus yang ketiga ini.
Jadi yang meloloskan diri dua, masih lima.
Sedangkan yang sebetulnya 9.
Masih ada dua kasus lagi.
Yang 1-3.
Dan yang satu orang.
Jadi ada tidak hanya satu kasus berarti ya?
Yang terakhir ini yang terjadi 3 kasus.
Tujuh orang, kemudian tiga orang.
Kemudian satu orang.
Yang 3 dan 1 orang ini ditangkap di perairan Sabah.
Tidak di perairan Filipina Selatan.
Masih di perairan teritorial.
Pelakunya sama?
Disebut kelompok dari Filipina Selatan.
Dan kalau bicara kelompok Filipina Selatan.
Umumnya ya aktivitasnya sekitar.
Pulau Sulu dan Basilan.
Dan mereka terbagi dalam beberapa grup.
Nah, ini juga tadi menambah penjelasan Pak Ponto.
Ya mereka juga akan semakin ketat.
Karena jangan lupa minggu lalu ada pertempuran.
Salah satu komandan yang juga ada beririsan.
Berhubungan dengan kasus penculikan yang bulan Maret lalu.
Menimpa WNI kita.
Itu tewas dalam pertempuran.
Itu artinya adalah kabar buruk sebenarnya.
Ketika warga negara Indonesia masih menjadi sandera di sana begitu.
Apa hal paling buruk bisa terjadi, Mas Iwan?
Kalau Anda melihat.
Dengan kondisi mereka jatuh korban begitu ya.
Dari pihak penyandera itu jatuh korban karena pertempuran tadi.
Ya secara psikis mereka ini ya.
Tensinya tinggi ya, emosi naik.
Dan mereka akan semakin memperketat.
Dan ya hitung hitungan mereka akan semakin itulah.
Dalam kondisi begini.
Terutama bicara soal ancaman-ancaman.
Dan jangan lupa ini kita tidak bicara cuma WNI.
Karena saat ini juga ada warga negara.
Beberapa warga negara lain juga.
Di faksi-faksi Abu Sayyaf.
Baik, Pak Ponto.
Dengan kondisi yang seperti ini.
Sebenarnya apa yang paling mungkin?
Dan paling bisa dilakukan oleh pemerintah kita.
Taruhlah mungkin TNI bergerak secara senyap dulu.
Apa secara diplomatik masih bisa berlanjut.
Tapi secara senyap.
Bisakah mungkin itu berjalan sendiri?
Sambil menggali informasi dari dua orang yang melarikan diri ini.
Dan kalau saya melihat.
Jalan untuk itu semua sudah.
Tutup.
Jalan untuk itu semua tertutup.
Ya, sekarang mau bayar.
Kita tidak mau bayar.
Kita mau lewat negosiasi.
Dengan ada melarikan diri ini.
Dia tambah marah paling.
Kita berharap pemerintah Filipina.
Pemerintah Filipina nyerang juga hanya sampai di situ.
Kita tinggal operasi intelijen kepala tukar kepala.
Kepala tukar kepala ini maksudnya seperti apa?
Kita ambil aja sembarang orang Filipina.
Bisa begitu ya?
Tapi apakah itu akan menjadi.
Apa namanya, kalau pemerintah kan.
Ya jangan pemerintah.
Kan bisa lah kita bikin yang lain-lain itu.
Kan bisa saja.
Kalau tidak ada begitu.
Jadi kita buat alat penekan baru untuk menekan juga.
Biar pemerintah Filipina lebih serius untuk.
Oh, menekan pemerintah Filipinanya maksudnya.
Lebih serius untuk menyelesaikan ini.
Atau nanti kan rakyatnya juga akan menekan.
Kalau tidak, tidak ada jalan lain kita.
Sudah buntu semua ini.
Mau cari jalan apa lagi coba?
Sejauh yang Anda amati tentang proses diplomatik kita ini memang sebuntu itu kan?
Kalau tadi menambahkan yang diceritakan Pak Ponto.
Bahwa memang sudah praktek di sana di Filipina.
Kalau culik tukar culik.
Jadi misalnya ada si A istrinya diculik.
Si A akan mencari si penculik ini anaknya siapa atau istrinya siapa.
Istilah tukar kepala.
Kalau di sana itu common practice.
Makanya kenapa di kepolisian Filipina itu ada direktorat khusus penculikan.
Karena penculikan itu tidak hanya di selatan, di utara pun jadi bisnis.
Oh begitu ya.
Jadi memang sepertinya lihai sekali untuk melakukan penculikan mereka ini ya.
Ya ini part.
Dari ya kehidupan sosial di sana ya ada hal-hal seperti ini.
Tapi secara apa namanya apa?
Kekuatan mereka sendiri yang Anda lihat.
Tadi Anda bilang tadi terbagi dari beberapa grup begitu kan.
Terbagi dari beberapa grup ini mereka sebenarnya solid ataukah memang pecahan-pecahan sebenarnya?
Karena kalau kita lihat kan kok berurutan sekali.
Penculikan yang pertama, penyanderaan yang pertama, penyanderaan yang kedua, penyanderaan yang ketiga.
Terus berurutan gitu.
Ya, saling terkait gitu, Pak.
Saling terkait dan memang faksinya kan ada belasan.
Terakhir dibilang ada 16 faksi Abu Sayyaf.
Tapi biasanya saling terkait dan di mana ada kepentingannya.
Terhubung, mereka saling bantu.
Seperti tadi saya ceritakan, hari Selasa minggu lalu ada kontak senjata.
Salah satu komandan yang tewas ini juga terlibat dalam proses penyanderaan yang kejadian bulan Maret yang 10 orang.
Pak Ponto, Anda melihat ini yang sudah dilakukan oleh pemerintah selama 2 bulan.
Waktu yang terlalu lama kah ataukah memang ini wajar prosesnya akan seperti ini?
Ya kalau begini terus, buying time.
Kan hanya buying time.
Kita dengan negosiasi, dengan diplomasi kan buying times.
Terus begini terus dengan harapan dia melunak.
Kan harapan melunak.
Artinya kendali ada di tangan sana.
Kita hanya mengharap.
Nggak bisa berbuat sesuatu.
Nah, kalau kita melihat sebenarnya bukan mereka kuat.
Tapi karena posisi si kapal-kapal ini yang lemah.
Dan coba kalau kita lihat, dia sekarang tidak lagi di dekat-dekat sana.
Tapi dia sudah mulai masuk ke arah Sabah.
Jadi kalau ini lagi nanti dibayar, bisa saja nanti yang sudah di darat pun diambil.
Nah, kita harus membuat kesan bahwa yang digigit itu juga besi.
Bukan daging yang empuk.
Contohnya harus seperti apa misalnya?
Contohnya ya seperti bilang kebiasaan di sana kepala tukar kepala.
Kalau tidak begitu ya kita dianggap daging yang paling enak.
Jadi salah gigit dia.
Karena kebiasaan mereka ternyata seperti itu kan.
Oke, tapi maksudnya apakah kemudian para penyandra ini juga akan peduli kalau ada masyarakat Filipina lain yang diculik?
Paling tidak pemerintahnya nanti akan semakin menekan.
Paling tidak kan pemerintahnya semakin menekan.
Kalau Anda lihat sekarang, Mas Iwan, peta dari pemerintahan Filipina sekarang itu masih tidak berkutik juga dengan.
Kan sebelumnya kita pernah membahas juga di forum yang sama ini.
Bahwa ini sedang pergantian rezim begitu kan.
Tetapi sekarang misalnya sudah berjalan, apakah
Ongoing proses minggu lalu, Sabtu Minggu ada perundingan di Kuala Lumpur disponsori Malaysia dan Norwegia.
Antara utusan Presiden Duterte, Jesus Dureza, dengan faksi MILF.
Haji Murad. Ini sekitar Kota Batu, Mindanao.
Nah, dan kemudian juga diadakan dialog juga dengan faksi Nur Misuari MNLF.
Bahkan.
Duterte menyampaikan di media Filipina untuk kasus pengepungan dan penyerbuan bersenjata atas kota Zamboanga tahun 2013.
Nur Misuari akan dapat pengampunan karena sudah lanjut usia.
Nah, tapi terhadap Abu Sayyaf, Duterte bilang kita tidak akan berdialog.
Ya, tidak akan berdialog dan kita tidak akan beri ruang untuk ISIS berkembang di kawasan Filipina maupun tetangga sekitarnya.
Ya ini Malaysia dan Indonesia.
Itu statement beliau keras seperti itu.
Nah, inilah bacaannya seperti itu.
Dan bagaimana kita menyikapinya, pemerintah kita menyikapinya dari Jakarta ini seperti apa?
Oke, baik, kita nanti akan lanjutkan, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya masih penasaran dengan ya tadi bisa disebut mungkin usulan alternatif ya.
Dengan bagaimana diplomasi kurang berjalan baik.
Misalnya katakanlah sampai sekarang 2 bulan ini tidak ada hasil yang signifikan.
Bahkan dua melarikan diri membahayakan delapan yang lain, atau masih ada tadi ya beberapa jumlah yang lain begitu.
Usulannya adalah culik kepala tukar kepala ya tadi ya.
Itu apakah tidak akan memperburuk hubungan Indonesia dengan Filipina, Pak, nantinya kalau saling sandra-sandra begitu?
Ya sekarang aja baik apa buruk kan?
Sama aja, sekarang saja kita sudah kesel sebenarnya.
Kok tidak selesai-selesai barang ini, malah terus-terusan.
Malah waktu dengan Menhan, kalau menurut saya Menhan dikibulin itu.
Sama Filipina. Bagaimana Filipina bilang, oke, silakan aja Indonesia masuk melewati garis batas wilayah di laut.
Dan Menhan merasa, oh iya, kita sudah diberikan izin sama Filipina.
Padahal aturan hukum laut tanpa izin Filipina kita bisa masuk.
Bisa begitu sebenarnya.
Begitu, kalau dia memang serius, oke silakan masuk sampai teritorial. Nah, itu baru hebat.
Tapi kalau hanya garis wilayah, itu main-main namanya itu.
Padahal tanpa izin bisa masuk.
Tapi kan nggak mungkin sebenarnya Menhan nggak mengerti soal itu, Pak.
Saya tidak tahu juga, tapi buktinya kan memang begitu.
Merasa bahwa Filipina ini sudah berbaik hati dengan memberikan kesempatan bagi kita melewati garis batas untuk masuk mengejar itu.
Padahal tanpa itu juga bisa.
Nah, di sini apa sampai di mana ini keseriusan pemerintah Filipina kan?
Nah, jadi kita sepertinya sudah perang dingin.
Sekalian aja, jangan tanggung-tanggung.
Menurut Anda ini sudah perang dingin ya?
Ya buktinya mau apa lagi? Seperti itu maksudnya. Siapa sekarang yang harapan kita untuk menyelesaikan ini?
Kan hanya pemerintah Filipina satu-satunya. Kita masuk secara terang-terangan tidak bisa. Boleh.
Kita mau bayar nanti jadi Wagyu yang enak. Harapannya hanya di dia.
Nah, dia sendiri kenyataannya pertemuan di Bogor seperti itu.
Terus apalagi yang diharapkan?
Seperti itu maksudnya bagaimana?
Ya seperti tadi, hanya dengan.
Hanya mengizinkan.
Oke, silahkan melewati garis batas. Padahal itu kan garis batas tanpa izin juga bisa.
Kalau dilihat dari begitu berarti Filipina sebenarnya juga nggak terlalu serius kemudian, Mas Iwan. Menurut Anda bagaimana, Mas Iwan?
Ya, belum mampu menyelesaikan persoalan dalam negerinya mereka sendiri.
Ya, Filipina juga.
Wilayah yang besar terbagi region utara, tengah, dan selatan.
Selatan punya persoalan seperti ini dan ini terjadi bertahun-tahun.
Terutama sejak 70-an yang ada awal mula kasus separatisme di selatan bergulir sampai sekarang dan tidak selesai-selesai.
Dan kasus penculikan kidnap for ransom ini kan mulai tahun 2000-an.
Waktu kelompok Abu Sayyaf switch dari kegiatan teror ke kegiatan penculikan untuk.
Mendapatkan keuntungan.
Tapi kalau Anda pelajari Duterte ini apakah memang sosok yang sangat serius akan membasmi?
Kan tadi disebutkan tidak akan berdialog.
Tidak berdialog kalau misalnya mereka tidak mengejar juga sama saja tidak berdialog juga kan.
Langkah-langkah awalnya sih bisa dilihat serius.
Panglimanya, Panglima Angkatan Bersenjata Filipina yang baru turun langsung ke Jolo.
Memimpin operasi ya bisa dilihat serius, tapi bisa dilihat juga bahwa sebetulnya.
Tidak mempercayai kepemimpinan otoritas militer dan kepolisian pemerintahan di wilayah selatan.
Sampai panglimanya turun bahkan, dan Presiden Duterte kan juga tiap minggu berapa kali kan ke Davao.
Pak Ponto, kira-kira apakah apa yang ditunggu kira menurut Anda yang Anda analisa begitu ya?
Kenapa kok 2 bulan ini kayaknya nggak ada progres yang baik begitu, bahkan sampai ada yang kabur begitu kan.
Nah, apa yang Anda lihat dari pemerintah kita ini?
Hanya menunggu berpangku tangan?
Alasannya kalau dikejar wartawan mengatakan diplomasi masih terus dilakukan.
Tidak mungkin melakukan operasi militer karena bisa membahayakan sandera begitu.
Ya memang baru hanya sampai di situ, itu saya bilang ini kan sudah buntu.
Apa yang paling bisa dilakukan kalau menurut Anda?
Ketika masalah ini sudah cukup mengganggu.
Sudah cukup mengganggu sebenarnya, bisa ya barangkali ini diangkat di tingkat ASEAN ya.
Apakah ini sudah mengganggu situasi keamanan di wilayah ASEAN?
Karena berdasarkan anunya apa di PBB ini bahwa resolusi ya UN resolution ini bahwa apabila di lingkungan ini sudah merasa terganggu.
Maka kawasan ini bisa menyelesaikan sendiri.
Nah, tapi apakah ASEAN ini merasa bahwa masalah ini masalah ASEAN atau hanya masalah Indonesia dan Filipina?
Di sini nih kita bagaimana ini ASEAN ini melihat ini.
Kalau ASEAN hanya melihat bahwa ini masalah Filipina dan Malaysia, apa Filipina dan Indonesia, ya dia tidak akan diangkat ini menjadi ASEAN. bukan masalah
bukan masalah kawasan ya
Bukan masalah kawasan.
Ya nggak akan sampai.
Padahal kalau kita melihat dengan bergeraknya ini satu, dia masih dari laut sekarang dia menuju ke darat.
Nah, kalau dia sudah masuk ke darat, yang dicari Indonesia, orang Indonesia yang empuk-empuk tadi.
Karena pasti dibayar sama pemerintahnya.
Ini pas kalau kita harus melihat bahwa ini sudah mulai masalah.
Memang belum masalah ASEAN karena hanya orang Indonesia sampai saat ini.
Dan ada beberapa orang Eropa ya dari luar.
Nah, apakah Indonesia akan pangku tangan?
Kalau memang sudah pemerintah tidak bisa ya kita ada cara lain ya.
Kan kalau Menurut Anda cara lain ini dipahami oleh pemerintah saat ini tidak?
Saya kira tahu lah, pasti tahu lah. Kan kawan-kawan saya masih dinas kan tahu lah against the law itu macam apa ya.
Demi negara ya.
Negara ini.
Memang kan itu kelengkapan negara.
Intelijen itu kelengkapan negara, ya sekali-sekali dimainkan kelengkapan itu.
Walaupun against the law ya.
Oh ya memang dia disiapkan untuk against the law.
Dan di satu saat harus dimainkan.
Kalau tidak dimainkan ya kata orang ya begini-begini saja, nggak akan ada kemajuan.
Jangan-jangan ini selesai nanti ada beberapa lama lagi culik lagi.
Kita harus memperlihatkan bahwa kapabilitas kita di bidang against the law itu ada.
Jangan dianggap angin.
Nah, kalau begini kan dianggap angin.
Artinya menunjukkan Indonesia bisa menjadi baik-baik dan juga bisa menjadi tidak baik-baik kalau diganggu begitu maksudnya.
Diganggu secara hukum, by against the law juga bisa kita.
Jadi kanan kiri oke.
Mas Iwan, ini menarik usul dari Pak Ponto ini ya.
Baik, saya ke Mas Iwan.
Mas Iwan, kalau Anda melihat celahnya sejauh ini kira-kira.
Bisa tidak ini kemudian dijadikan sebuah masalah kawasan sehingga dibawa ke forum ASEAN?
Sebetulnya sangat ya, apalagi kalau kita lihat kasus terakhir yang disergap di Sabah.
Itu terjadinya di depan hidung markas Angkatan Laut Malaysia.
Tapi sangat dekat sekali dari tempat kejadian perkaranya.
Ini penculikan yang tiga itu ya?
yang satu oke
Yang tiga itu terjadi juga masih di wilayah di dalam Malaysia.
Di muara sungai.
Kapal baru keluar muara.
Baru keluar alur. Ya, bukan di.
Bukan di laut lepas.
Bukan di laut lepas. Jadi.
Jadi memang ini persoalan persoalan kawasan.
Nah, kebetulan yang kejadiannya ini berturut-turut WNI.
Tapi ini persoalan kawasan.
Dan itu kita bisa lihat bahwa ya ini Malaysia juga menghadapi persoalan yang sama.
Dan ya dipermalukan.
Tidak wilayahnya dia dimasuki oleh.
Tapi respon Malaysia sendiri yang Anda amati seperti apa sejauh ini?
Selama belum melibatkan warga negaranya, biasanya mereka agak mundur.
Dan kalau bicara Malaysia, kita harus lihat bicara antara ini negara federal antara Semenanjung dengan Sabah Sarawak itu berbeda.
Treatmentnya pun berbeda.
Jadi itu sesi yang lain lagi, Mas.
Itu agak panjang kalau kita bicara.
Jadi memang bagaimana pemerintah pusat memperlakukan Sabah Sarawak itu kan juga agak beda juga.
Sehingga tidak bisa merasa satu begitu ini ya.
Aparatur pemerintah di Sabah Sarawak itu banyak pejabat dari dikirim dari pusat.
Sementara dari lokal sedikit banyak lah.
Kalau bicara soal Malaysia dan hubungan pusat di Semenanjung dengan Sabah Sarawak sendiri itu.
Pak Suleman, katakanlah ini kemudian dibawa ke masalah kawasan.
Masalah ASEAN begitu.
Tapi apakah ini kemudian bisa menjadi jawaban untuk membebaskan para sandera yang masih ada di
para sandera yang masih ada di sandera warga negara indonesia maksud saya
Itu tidak akan menyelesaikan masalah ini.
Itu adalah solusi next-nya. Untuk next.
Tapi kalau sekarang untuk menyelesaikan bagaimana membebaskan mereka.
Tidak ada jalan lain.
Ya, kecuali against the law tadi.
Kita buatlah barang mainan itu.
Tidak mungkin bayar.
Kan kita sudah bilang.
Kalau kita bayar nanti tahun bulan depan ada lagi.
Seperti yang dilakukan kan selama ini memang bukan pemerintah yang bayar kan?
Mau dibayar oleh pemerintah, mau dibayar oleh perusahaan, bagi mereka they don't care kan.
Yang penting dia dapat uang.
Mau dari mana, yang penting saya dapat uang.
Oh, orang Indonesia. Poinnya bukan pemerintah ataupun perusahaan.
Saya bukan dapat uang pemerintah atau uang perusahaan.
Saya dapat uang.
Pokoknya ada WNI Indonesia dapat uang.
Nah, kalau dia sudah begini kita kasih lagi, ya dapat lagi.
Dia akan terus.
Nah, sekali-sekali kita bikin bahwa yang digigit itu keliru dia yang gigit.
Kita masih buat hitung-hitungan.
Saya penasaran Pak, against the law-nya itu seperti apa sih?
Kira-kira misalnya contoh lah misalnya di hal-hal yang bukan yang ini.
Ya bilang ada ya Santoso yang nyulik kan bisa aja.
Itu kan melanggar aturan ya.
Tapi tidak ada jalan lain.
Itu ya jalan.
Kapabilitas itu ada.
Terus mau pakai apa lagi?
Nah, dalam hal-hal begini maka.
Baru itu bisa menekan pemerintah.
Baru itu baru bisa menekan.
Bahasa menekan Filipina atau orang.
Ini sebentar lagi aku di kebagian.
Kalau begini-begini saja ya kita makanan empuk.
Makanan empuk sampai hari ini.
kita harus memperlihatkan bahwa kita itu tidak hal itu
Apakah dengan strategi atau katakanlah contoh yang seperti itu tadi menjamin sandera yang sekarang?
Itu juga tidak menjamin.
Tapi tidak berbuat juga dia hilang.
Kita tidak berbuat dia hilang.
Berbuat bisa hilang, bisa lepas.
Jadi itu upaya-upaya yang paling baik sekarang ini.
Sekarang ini yang paling mungkin yang bisa dilakukan hanya itu.
Tidak ada jalan lain.
Buktinya kan kita sudah jalankan semua.
Yang normatif, yang didukung oleh hukum Indonesia maupun hukum internasional semua sudah dimainkan.
Ya begitu-begitu aja.
Diplomasi kita sejauh ini gimana sih, Mas Iwan?
Kalau Anda lihat antara konteks dalam konteks Filipina Indonesia ini, apakah memang sebuntu itu?
Atau bagaimana yang Anda amati?
Rencana besar membangun kawasan itu Brunei, Indonesia, Malaysia, Filipina, East Asia Growth Area sampai hari ini di sisi kita ya masih wacana aja, masih wacana.
Padahal ya itu kan empat negara ya.
Brunei, Indonesia, Malaysia, Filipina gitu.
Dan kesempatan untuk kita membangun, bangun stabilitas segala macam.
Tapi ya bagaimana kita seberapa serius sih melihat daerah ini gitu.
Dan tadi kalau bicara ke gagasan Pak Ponto tadi, ya kenapa kasus ini juga terjadi di wilayah Sabah?
Karena sebenarnya orang-orang Filipina Selatan ini kan punya garis kekerabatan di Sabah.
Pantai Timur Sabah.
Dan juga mereka punya hubungan dekat secara tradisional border crossing dengan masyarakat kita di Nunukan dan Tarakan.
Jadi sebetulnya ini ada saling keterkaitan.
Dan dengan kondisi begitu, usulan-usulan alternatif tadi itu sangat bisa dilakukan.
Karena kita sangat tahu petanya. Kita akan.
Mudah sekali kita mapping.
Ini siapa sih?
Ini keluarga siapa.
Terakhir kan ada beberapa pertemuan yang kemudian membahas ke depannya akan ada operasi bersama antara Angkatan Laut Indonesia, kemudian Filipina dan juga Malaysia.
Seberapa efektif Anda melihat?
usulan atau rencana akan melakukan ini.
kita akan mengulasnya lebih lanjut
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Dua dari 10 orang sandera Abu Sayyaf telah dibebaskan di Filipina.
Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Wiranto meminta warga dan keluarga sabar menunggu perkembangan dari pemerintah Filipina.
Ya ditunggu aja, ditunggu aja dulu.
Masuk tiap hari kita.
Bagaimana Anda melihat pernyataan dari Menko Polhukam kita ini?
Tunggu saja sejauh ini.
Ya kalau kita hanya menunggu, ya orang di rumah bisa menunggu.
Tapi si penyandra bisa menunggu enggak?
Kan kita tidak tahu dia sabar menunggu atau enggak.
Apalagi dengan sudah ada yang melarikan diri.
Daripada saya kembalikan bikin pusing ini.
Dan jangan lupa dia sudah mancung loh.
Dan dia sudah eksekusi ya? Sudah ada yang dieksekusi.
Tapi bukan WNI ya?
Belum, bukan WNI, bukan WNI ya.
Tapi dia sudah pernah mengeksekusi.
Jadi kita jangan menganggap remeh.
Ancaman-ancaman untuk eksekusi itu.
Kita sabar menunggu.
Tapi di sana sabar enggak juga dia menunggu uang yang dia minta.
Kalau dia tidak sabar, dieksekusi.
Kan kita punya pengalaman penculikan pertama, kedua tidak lama sebelumnya.
Kalau dilihat kan ya baru beberapa waktu terakhir sebelum penculikan yang ketiga ini.
Pendekatannya tidak bisa digunakan sama kalau menurut Anda?
Apakah pemerintah kesulitan untuk menggunakan pendekatan pertama kedua itu atau bagaimana menurut Anda?
Kalau bicara perusahaan atau keluarga memenuhi tuntutan penyandera, ya akhirnya bisa terus terus terus terus terus.
Tapi intinya di sini kan bagaimana di kawasan itu tidak tumbuh, tidak aman, tidak stabil.
Bagaimana supaya stabil dan aman jangka panjangnya, tapi jangka pendeknya kita harus apa?
Supaya ini tidak berlarut-larut. Gitu.
Jadi maksudnya pendekatan pertama kedua itu bayar itu ya?
Yang dimaksud tadi itu. Atau nggak maksud saya mendekati masuk.
Karena kultur mengenal kelompok Abu Sayyaf yang kami dengarkan seperti itu.
Yang saya tahu dalam kultur mereka itu tidak ada yang gratis.
Bahkan sesama mereka pun antar faksi kalau nitip orang, nitip sandera itu ada biaya.
Diistilahkan seperti itu memang ya?
Iya, ada. Dan itu common practice di selatan maupun di utara.
Dalam tradisi bisnis penculikan di Filipina.
Jadi ada biaya nitip, biaya makan.
Sejak kapan ini Anda ketahui pola seperti ini?
Filipina sih sudah lama ya, makanya kenapa kalau tuan-tuan tanah di utara maupun di tengah yang kaya itu biasanya punya pasukan sendiri.
Kalau di Filipina kan kita jangan kaget, ada tempat penitipan tas dan juga ada tempat penitipan senjata.
Jadi masih agak koboi begitu ya? Iya.
Tradisi koloni.

Kenapa tidak muncul menjadi permasalahan ASEAN selama ini?

Ya karena selama ini kan itu hanya muncul masalahnya kan hanya ada di intern mereka.
Belum mengganggu, baru sekarang kan mulai mengganggu keluar.
Baru ini mulai mengganggu. Selama ini kan enggak, hanya mereka-mereka aja lah antar intern mereka.
Tapi tidak mengganggu negara lain.
Nah, sekarang baru mulai mengganggu negara lain dan Indonesia yang dia pilih.
Karena Indonesia terlalu baik.
Ya karena sudah tiga kali ini sudah baik, apakah ini mau?
Apakah sekarang atau sekarang ya ngalah lagi sekali.
Baru mau coba lagi.
Ya tergantung pada pemerintah ini mau pilih yang mana.
Mau ya mengalah sekali lagi atau kalau Panglima TNI kan tidak.
Kita jangan sampai kita dianggap kambing, kata beliau kan.
Ya benar, jangan sampai kalau kita jangan dianggap Waigeo malah.
Kita harus lihat kan bahwa kita ini besi yang digigit.
Dan alat untuk itu ada, tinggal mainkan kok.
Melalui intelijennya tadi itu ya. Kita sudah.
Itu dilatih tiap tahun kan barang itu.
Kapabilitas itu ada, tinggal mau ndak dimainkan.
Kan tinggal itu aja.
Yang Anda lihat sekarang pemerintah tidak mau memainkan itu.
Belum, bukan tidak mau, belum.
Belum, belum. Belum. Masih belum, belum, belum mau.
Tapi waktu kan terus berjalan, keluarga yang menunggu di rumah juga.
Diminta sabar, Bukan hanya keluarga yang sabar, sana juga sabar.
Sabar enggak dia nunggu mana ini?
Dia harus makan, dia itu tadi harus bayar lodgingnya bagaimana.
Berapa sabar dia, sekarang sudah lewat ya.
Tenggat. Tenggat waktu.
Sudah lewat. Nah, tenggat waktu sudah lewat, ini sudah begini harusnya ini.
Mau berapa lama lagi dia sabar? Dia belum kasih tahu lagi.
Nanti tiba-tiba tinggal kepala muncul.
Apalagi dengan adanya pelarian ini.
Kita sudah tidak tahu lagi kesabarannya seberapa lama.
Kan di situ.
Baik, tapi katakanlah misalnya pemerintah kita kehabisan akal itu tiba tiba menyerang gitu.
Mungkin nggak kayak gitu?
Saya kira tidak mungkin.
Kalau pemerintah kita menyerang secara terang-terangan, wah kita itu manusia paling salah itu.
Perang itu artinya berarti.
Itu sudah agresi, kita salah. Itu kan masuk agresi.
Kalau agresi kita dikutuk dunia internasional dan itu salah hukum.
Itu secara hukum salah.
Tapi yang paling bagus yang satu itu.
Against the law tadi ya.
Iya, pemerintah Indonesia tidak bertanggung jawab, bukan aku.
Kalau tidak ada bukti.
Ya seperti artinya Abu Sayyaf tadi itu ya menjadi kelompok yang bukan pemerintah.
Pemerintah Filipina bisa bilang, oh itu Abu Sayyaf kok.
Tapi kan tahu ya Abu Sayyaf masih perang dengan mereka.
Kan sama dengan itu.
Oke, saran Anda apa, Mas Iwan?
Ini agar tidak berulang lagi dan segera pemerintah kita.
Segera benar-benar maksimal. Menurut Anda sudah maksimal belum sih pemerintah kita ini?
Masih bisa lebih maksimal lagi.
Seharusnya masih lebih bisa maksimal lagi.
Sinema lagi.
Dan ya itu, alternatif alternatif itu perlu jadi pertimbangan.
Agak ragu-ragu sih.
Against the law lah kira-kira ya.
Oke, baik. Ini kira-kira menurut Anda terakhir menutup.
Anda banyak bergerak di bidang intelijen dulu begitu ya.
Sejauh apa sih kesabaran orang-orang seperti Abu Sayyaf ini ketika tenggat waktunya sudah lewat?
Berapa waktu yang dipunya oleh Indonesia misalnya?
Kalau mereka ya, untuk mereka itu tergantung kondisi.
Kalau dia masih punya uang, masih ini dia masih agak sabar menunggu.
Tapi kalau dia logistiknya sudah habis.
Ya sudah, ini dia habisin aja daripada makan terus.
ya biaya mereka keluar terus juga ya
Keluar terus, daripada keluar terus.
Udahlah habisin aja ini.
Jadi kita tidak pernah tahu.
Kondisi mereka seperti apa.
Baik, intinya kita menagih kerja nyata pemerintah untuk melindungi warga negara yang ada di luar negeri, termasuk yang menjadi korban penculikan seperti di Filipina Selatan.
Mudah-mudahan pemerintah memainkanlah yang satu yang masih senjata pamungkasnya itu.
Dan itu ada alatnya ya?
Ada alatnya, ada.
Oke, baik. Kita nantikan memang apakah usul dari Pak Sulaiman Ponte dijalankan oleh pemerintah atau tidak. Kita tinggal menunggu, semoga yang terbaik.
Dan warga negara kita bisa bebas dan tidak terjadi hal-hal yang buruk. Terima kasih, Pak Soleman.
Terima kasih Mas Iwan telah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Prime News.